Di sini aku tidak sedikit pun ingin berniat jahat kepadamu.
Itu dari golongan putih.
Kenapa kau membuat kekacauan di istana Pajajaran?
Prabu, kedatangan hamba ke sini.

Kau dengar itu, Guru?
Dia sedang mencari Raka Kian Santang.
Iya, aku juga mendengarnya, Raden.
Apa kira-kira yang diinginkan perempuan itu?
Raka Kian Santang. Ada apa? Kenapa Nyimas ingin menemuinya?
Mohon ampun Gusti Prabu. Hamba dalam masalah besar.
Dan hanya Raden Kian Santang yang bisa menolong hamba menyelesaikan masalah hamba.
Sayang sekali, Nyimas. Rai Kian Santang tidak berada di istana Pajajaran.
Nimas, kami tidak tahu di mana keberadaannya.
Katakanlah di mana dia.
Suami hamba terkena kutukan dewa.
Dan hanya Raden Kian Santang yang bisa melepaskan kutukannya.
Namun kami tidak bermaksud.
Tidak ingin memberitahumu.
Namun saat ini Rai Kian Santang dia sedang menjalani hukuman.
Yaitu hukum buang.
Aku pun sebagai Prabu Anom tidak bisa membantumu untuk menemui Raka Kian Santang.
Karena itu semua adalah hukuman yang harus dijalani olehnya.
Sekali. Masuk.
Masuk hutan menjelang malam.
Jangan-jangan dia adalah mata-mata Pajajaran.
Karena dia datang dari arah Pajajaran.
Kalau begitu, kita harus segera laporkan.
Ke Gusti Patih Tunggak Semi dan Gusti Senopati Cakradewa.
Hormat kami, Gusti Patih.
Berita penting apakah yang kalian bawa?
Gusti Patih, kami melihat seseorang yang mencurigakan.
Yang memasuki hutan perbatasan.
Benar, Gusti Patih.
Dia adalah mata-mata dari Pajajaran.
Ajar. Antarkan aku pada mereka.
Sendika Gusti Prabu.
bagaimana kita bisa melepaskan kawa saudara

Aku

Aku
Aku

Raden Kian Santang. Rupanya.
Bersembunyi di perbatasan Pajajaran dan Salakapura, di dekat lembah Pancawara.
Kamu tidak akan bisa lepas dari pemantauanku, Kian Santang.
Raden Surosowan keponakan tercintaku, Nyai Rantika.
Apa keperluan perempuan itu datang ke kerajaan besar Pajajaran?
Dan menemui keponakan tercintaku Nanda Prabu Surawisesa.
Dia sedang mencari Raka Kian Santang, Uwa.
Itu yang kami dengar ketika ia menghadap Raka Prabu.
Untuk apa dia mencari Raden Kian Santang?
Entahlah, kami tidak bisa mendengarnya dengan jelas.
Iya, hanya sebutkan.
Kalau dia punya masalah besar.
Dan saya butuh bantuan Raden Kian Santang.
Apa tujuan perempuan itu?
Ingin menemui Raden Kian Santang.
Ini permainan yang sangat begitu menarik.
Dan ini sangat mencurigakan.
Baiklah, Anggrahini.
Kalian berdua tunggulah di sini.
Tenang Nimas, tenang.
Kamu jangan curiga kepadaku. Di sini.
Aku tidak sedikit pun ingin berniat jahat kepadamu.
Justru aku akan membantumu, Nimas.
Kita akan bekerja sama.
Dan juga saling membantu.
Dengarkan, Nimas.
Aku mohon bantuanmu.
Raden Kian Santang.
Adalah keponakan tercintaku yang sangat aku sayangi.
Dia sekarang dalam keadaan terlunta-lunta.